Kita ke informasi selanjutnya, seperti yang tadi sudah kami sempat sampaikan.
Di mana ada seorang pejabat di PT Pelni dicopot karena menyebarkan informasi pengajian Ramadan.
Yang belum mendapatkan izin dari Dewan Direksi.
Acara pengajian bertema Ramadan itu pun dibatalkan.
Dan kasus ini pun langsung mendapat kritik keras dari MUI.
Untuk mengetahui seperti apa sebenarnya kasus ini, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Sekjen Majelis Ulama Indonesia Amir Syah Tambunan.
Halo, Assalamualaikum Pak Amir.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Amir, tadi kami juga sempat mencoba untuk menghubungi Kang Dede.
Ini komisaris utama ataupun komisaris independen di PT Pelni.
Tapi sampai saat ini kami belum bisa terhubung.
Namun begitu saya ke Pak Amir terlebih dahulu. Pak.
Pak Amir, kalau berbicara soal kasus yang sekarang sedang terjadi di ranah PT Pelni.
Tanggapan Bapak seperti apa?
Apakah dari sini bisa kita nilai bahwa sebenarnya ada masalah yang cukup
Berarti begitu terkait dengan toleran dan juga intoleran?
Ya, pertama, para pemirsa yang dimuliakan dirahmati Allah.
Saya ingin mengajak kita untuk menyambut bulan dengan rasa gemuruh.
Penuh rasa gembira.

Pengalaman tahun lalu, pengalaman bagi kita.
Sehingga Ramadan ini tentunya akan lebih matang.
Karena itu ceramah-ceramah Ramadan.
110 2011 pada poin keempat, ya, para penceramah, dai, mubalig, konten kreator dan media informasi komunikasi untuk iqamah menggaungkan syiar Islam dalam konteks.
Satu pemahaman yang menegakkan nilai-nilai kebenaran. Itu pertama. Yang kedua, dalam konteks PT Pelni, kita menyesal pembatalan yang hak ya karena tidak dapat izin.
Padahal sudah beredar jadwal tanggal 8.
Karena itu kita juga tidak jelas alasan pembatalan itu.
Tapi kemudian ya PT Pelni sudah mencopot orang yang diamanahkan untuk menggelar pengujian tersebut.
Supaya tindakan ini adil, maka yang secara sepihak membatalkan pun ya sebaiknya diberikan sanksi, bila perlu diberhentikan.
Karena telah menimbulkan suasana yang tidak nyaman.
Yaitu bahwa pengajian yang sudah dilakukan jadwal ini menimbulkan pertanyaan banyak publik.
Alasannya tidak punya izin, kemudian juga radikal.
Nah, ini kan menimbulkan simpang siur yang justru menimbulkan kegaduhan di publik.
Tapi kalau Bapak lihat sendiri.
Dari nama-nama ustadz yang tadi sempat disebutkan.
Apakah memang ada kecenderungan untuk ke arah radikalisme atau bagaimana?
Karena yang saya tahu sendiri sejauh ini pada tahun 2018 yang lalu.
Kemenak sempat mengeluarkan ada 200 nama mubalik begitu atau penceramah.
Yang memang sudah terdaftar yang bisa memberikan kajian-kajian ke masyarakat di Indonesia.
Bagaimana tanggapannya, Pak?
Saya mengikuti daftar nama-nama itu ketika Menteri Agamanya.
Lukman Hakim Saifuddin.
Kemudian beliau meralat nama-nama itu.
Jadi tidak bergantung kepada nama-nama tersebut.
Akhirnya beliau meminta kepada MUI untuk melis nama-nama itu.
Bahkan nama itu di antaranya ada Dr. Kiai Cholil Nafis.
Kemudian ada beberapa penceramah lain.
Jadi kalau itu dinyatakan.
justru semakin terlihat

Kalau itu dikatakan tidak ada.
Apakah selama ini memang.
Pengajian-pengajian di sana harus pakai izin.
Menimbulkan pertanyaan besar.
Apa sesungguhnya yang terjadi di.
Di mana PT Pelni.
Kok bukan itu yang
Diselesaikan, tapi justru.
Menimbulkan masalah baru.
Tadi kita menyesalkan.
Tapi sejauh ini sudah ada respon, Pak?
BUMN terkait dengan hal ini?
Saya tidak tahu.
Silakan dikonfirmasi karena itu.
Tapi kalau Bapak melihat sendiri.
Dari nama-nama tadi seperti yang tadi.
Sudah saya sampaikan, penceramah-penceramah itu.
Apakah ada memang ke arah
Atau bagaimana, Pak?
Ya, saya tidak melihat itu.
Tadi saya justru katakan.
Seorang ketua MUI ada di situ.
Ya, yang selama ini beliau.
Penceramah yang dikenal dengan.
Baik oleh publik.
Sehingga tidak menimbulkan.
Di tengah-tengah masyarakat.
Di mana kita ingin.
Menyambut bulan suci Ramadan.
Yang aman dan damai. Begitu, Mas.
Nah, selain untuk meminta.
Penjelasan dari Menteri.
Dari MUI yang akan dilakukan.
Mengingat bahwa ini seperti yang tadi.
Sudah disampaikan ada terkait.
Dengan toleran dan juga intoleransi.
Ya, oleh karena itu.
Kita ketahui bahwa.
Nama-nama tersebut sangat toleran.
Yang tadi itu justru.
Harus diselesaikan oleh internal.
Dalam hal ini tentu.
Tanggung jawab moral untuk.
Menjelaskan kepada publik sehingga.
Saya kira ini penting ya.
Karena ini insya Allah.
Ketetapan pemerintah, kita akan
Di bulan Ramadan ini.
Bermasyarakat, berbangsa, bernegara.
Baik, terima kasih.
Terima kasih Pak Amirsyah Tambunan.
Sekjen Majelis Ulama Indonesia.
Sudah berbagi informasi dengan kami.